Pemerintah dan Bank Indonesia mengeluarkan uang peringatan kemerdekaan ke-75 Republik Indonesia pada 17 Agustus 2020.
Uang kertas khusus ini mulai disalurkan melalui seluruh perwakilan Bank Indonesia di seluruh tanah air pada Selasa 18 Agustus.
Khusus untuk Sumatera Barat, Bank Indonesia mengalokasikan 1,1 juta lembar uang pecahan Rp75.000 ini dengan nilai 82,5 miliar.
Rupiah. 75 juta itu adalah untuk orang yang bisa memiliki, untuk orang yang punya KTP. Sekali lagi, satu orang hanya bisa dapat satu lembar.
Di Sumatera Barat kebagian 1,1 juta lembar. Ini juga akan cukup panjang masa penukarannya.
Namun yang jelas untuk saat ini semuanya harus menggunakan aplikasi.
Cukup banyak warga Padang yang menyambut.
Uang kertas baru ini dengan antusias.
Untuk mendapatkan uang peringatan ini, peminat harus mendaftarkan diri melalui situs.
Setiap pemegang KTP hanya diperkenankan memperoleh satu lembar.
Penukaran dapat dilakukan di kantor Bank Indonesia dan kantor Bank Umum yang telah ditunjuk dan bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Pengambilan uang dilaksanakan dengan tetap menjaga protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Jonedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.